Peristiwa penyerangan di salah satu gereja di Yogyakarta menandai makin seringnya peristiwa penyerangan terhadap pemuka agama di berbagai daerah.
Apakah ini rangkaian peristiwa yang terkait dalam konteks pilkada?
Dan bagaimana negara harus bersikap?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Khairul Anam yang merupakan Komisioner Komnas HAM.
Selamat malam Pak Khairul, terima kasih sudah hadir.
Rahmat Bagja, anggota Bawaslu. Selamat malam, Bang Rahmat. Terima kasih sudah hadir.
Dan Bonatigor Naipospos, peneliti Setara Institut. Selamat malam.
Bang Coki, terima kasih sudah hadir.
Baik, saya akan mulai dari Pak Khairul Anam.
Ini kemudian ada yang melihat bahwa rangkaian peristiwa ini terjadi begitu sering begitu ya.
Ada yang mencoba untuk merangkum begitu.
Tapi ini saya belum bicara benar atau salah, tapi ini merangkum.
Beberapa peristiwa tersebut antara lain adalah pelarangan ibadah di RW 06 Perumahan Bumi Anugrah Tangerang pada tanggal 27 Desember 2017.
Kemudian yang kedua, penganiayaan pimpinan Ponpes.
Al-Hidayah Cicalengka, Kiai Haji Umar Basri itu pada tanggal 27 Januari 2018.
Pembubaran acara bakti sosial Gereja Santo Paulus Bantul 28 Januari 2018.
Penganiayaan pengurus Persatuan Islam Persis HR Prawoto hingga meninggal di Bandung pada 1 Februari 2018.
Serta pelarangan ibadah biksu Buddha di Tangerang pada 4 Februari.
2018 yang terakhir kemarin di Yogyakarta begitu.
Bagaimana Komnas HAM melihat rangkaian peristiwa ini?
Apakah memang ada kemungkinan?
Dugaan ini terkait atau bagaimana?
Koreksi dulu ya, setelah yang Tangerang itu ketambahan lagi di Bogor.
Itu juga polanya hampir sama dengan di Tangerang.
Lah, kami memang melihatnya begini.
Ada problem yang sangat mendasar soal paham-paham yang intoleran.
Yang ini melahirkan satu pola kekerasan, yang kedua memang pola kehidupan yang tidak menghargai.
Hargai orang lain, semaunya sendiri dan sebagainya.
Lah celakanya memang kehidupan kayak begini nih ada dua soal di responnya.
Soal pertama adalah kurang maksimalnya law enforcement yang dilakukan.
Yang berikutnya adalah ada beberapa pola kebijakan yang diambil oleh pemerintah daerah.
Malah gayung bersambut dengan kehidupan kayak begini.
Misalnya ada beberapa daerah yang mendasarkan peraturan kedaerahannya berbasis agama.

Agama lah itu dikesankan sebagai satu bentuk semacam.

Itu semakin menumbuh.
Kembangkan kebudayaan intoleransi.
Misalnya seperti apa tuh?
Realnya Pak Khairul.
Ada beberapa misalnya.
Supaya itu benar benar orang bisa benar terjadi di Indonesia.
Walaupun ini aturannya seragam ya soal pendirian rumah ibadah.
Itu clear itu.
itu ada kasus yang paling besar
jadi untuk pendirian rumah ibadah
Yang paling besar.
Dalam konteks intoleransi. Yang berikutnya adalah soal, walaupun ini praktek ya, tapi
Kebijakan yang sifatnya praktik memberikan sesuatu yang harusnya tidak melekat pada.
Identitas keagamaan, tapi diberikan kalau identitas keagamanya ada. Berikutnya adalah.
Tata ruang. Nah, ada beberapa perusahaan-perusahaan pengembang yang memang pendekatan tata ruang.
Untuk pengembangan perumahan dan sebagainya yang memang pendekatannya adalah pendekatan keagamaan.
Itu yang dibiarkan. Nah, ini yang menumbuh kembangkan praktek-praktek intoleransi. Padahal untuk menjaga
Toleransi, menumbuh kembangkan toleransi itu kerja yang sangat keras di semua lini. Nah, ini yang
Menurut saya cukup berbahaya. Lah, kondisi ini juga masuk dalam ranah pendidikan. Beberapa di
Samping soal kekerasan itu, kita bisa melihat beberapa kali itu ada koreksi soal buku-buku.
Pendidikan yang ternyata diselipin mengajarkan soal-soal yang sifatnya.
Intoleransi sehingga Ada itu real ada. Anda Komnas HAM menemukan itu? Di viral banyak, tidak hanya.
Komnas HAM yang menemukan, tapi banyak teman yang menemukan itu. Baik yang memang ditunjukkan untuk
Sesuatu yang sifatnya intoleransi atau yang sebenarnya adalah pemahaman yang cukup baik.
Tapi karena diprotes macam-macam jadinya kesannya jadi tidak baik gitu. Nah, ini yang
Menurut saya tantangan paling besar. Nah, sebenarnya ada satu perangkat yang
Misalkan dalam konteks law enforcement, kepolisian punya SE Kapolri soal CR.
Kebencian, cuman ya memang kurang efektif gitu. Kenapa demikian? Ya deteksi dininya kurang.
Kapasitas di bawahnya juga kurang. Misalnya gini, kalau Kapolri punya gagasan gede untuk melawan.
Melawan ekstremisme, intoleransi, tapi di level bawah Babin Kamtibmasnya misalnya, ya orang-orang sepuh.
Yang mau pensiun dan sebagainya, yang itu nggak pernah di-upgrade pendidikannya.
Nah, itu yang membuat.
Jadi penegak hukumnya sendiri turun terupgrade nih untuk soal itu.
Yang di level bawah.
Kan salah satu mendeteksi kehidupan intoleransi di paling bawah.
Pangkatnya apa, umurnya berapa, pendidikan terakhir di kepolisian.
Padahal itu posisi garda terdepan justru.
Baik, catatan Bang Coki sebelum kita break.
Bagaimana Anda melihat rangkaian, apakah ini ada kemungkinan?
Tidak salah orang kemudian menduga atau merangkainya ini menjadi sebuah rangkaian yang terkait.
Dan ada sebuah desain tertentu atau bagaimana Anda melihat ini?
Terlalu dini ya sebetulnya mengkaitkan itu semua dengan ada sebuah skenario besar gitu ya.
Biarlah polisi menjawabnya yang bekerja ya.
Dan kita berharap bahwa polisi mampu bekerja profesional.
Kredibel dan kemudian mampu menjaga.
Menyajikan fakta-fakta yang memang akuntabel.
Yang bisa dipertanggungjawabkan.
Karena kalau tidak, nanti masyarakat akan semakin terombang-ambing.
Tidak pasti dan kemudian muncul rumor-rumor.
Apalagi dengan masa sekarang ini di mana peran media sosial begitu masif.
Begitu intensif ya.
Ini juga bisa menimbulkan efek balik begitu.
Tetapi memang betul bahwa kita tidak bisa memungkiri pasca reformasi ini.
Ada satu fenomena global gitu ya.
Berkembang paham keagamaan yang
Yang sempit dan kurang menghargai perbedaan.
Bahkan cenderung untuk kemudian menihilkan.
Bukan hanya mendiskriminasikan.
Tapi menihilkan mereka yang berbeda.
Karena itu mereka merasa bahwa mereka yang berbeda itu mengancam mereka.
Karena itu mereka kemudian menggunakan berbagai macam cara.
Termasuk kekerasan untuk melenyapkan atau mengalahkan mereka.
Nah, paham-paham ini yang berbahaya.
Apalagi kalau kemudian paham paham ini masuk ke dalam politik.
Kita lihat saja misalnya kemarin Pilkada Jakarta ya.
Paham-paham semacam itu kemudian mewarnai.
Contoh real yang begitu brutal, yang begitu kasar gitu ya.
Dan itu saya pikir itu pilkada yang paling buruk lah sepanjang sejarah Indonesia.
Selalu memang pilkada Indonesia selalu diwarnai politik identitas.
Tapi politik identitas yang lebih sebenarnya menyuarakan solidaritas.
Kamu pilih saya karena kamu sama dengan saya sesama satu identitas.
Tapi berhenti pada situs, di titik itu saja.
Kemudian dia mengatakan bahwa identitas kita jangan khawatir akan mengganggu yang lain.
Karena kita adalah akan memperjuangkan kalian juga.
Tapi yang terjadi di Jakarta berbeda.
Lebih dari itu?
Lebih dari itu.
Itu politik identitas bukan diangkat sebagai solidaritas.
Tapi politik identitas dianggap sebagai upaya untuk menyerang.
Dan itu berbahaya.
Karena itu akan mengancam kohesi sosial.
Mengancam persatuan kita.
Nah, ini menjadi penting saya pikir peran-peran dari Bawaslu.
Untuk mencegah supaya tidak terjadi lagi.
Karena bagaimanapun juga politik identitas nggak mungkin.
Nggak mungkin benar-benar disapu bersih dari panggung politik.
Karena yang Anda amati juga di pilkada-pilkada yang lain sebelum-sebelumnya memang unsur politik identitas juga ada.
Cuma berhenti sampai di pada tidak sampai pada hal yang lain tadi.
Ya, berhenti pada tingkat solidaritas.
Tapi tidak berhenti pada tingkat untuk lebih menyerang.
Atau kemudian mendiskreditkan lawan politiknya.
Yang terjadi di DKI Jakarta yang lebih dari itu menurut Anda itu?
Apakah ada kemungkinan ini kemudian merembet ke daerah daerah lain?
Kita ulas setelah jeda ya.
Kita tahan dulu Bang Joki.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.

Kalau misalnya Anda tadi melihat Pilkada DKI ini menjadi salah satu yang paling kasar begitu ya.
Kalau terkait dengan politik identitas.
Bahwa sebelum-sebelumnya di pilkada lain ada.
Tapi ini lebih dari itu yang saat DKI.
Tapi konteksnya kan DKI sudah selesai nih.
Apakah itu Anda melihat ada potensi akan menular di berbagai daerah lain yang akan juga menggelar pilkada serentak di tahun 2018 ini?
Kemungkinan besar bisa saja.
Karena kita tahu kontestan di Jakarta kan tadinya begitu unggul.
Di beberapa.
Survei ya.
Apalagi memang prestasi dia cukup baik begitu.
Ketika kemudian ada pilkada yang brutal dengan menggunakan isu-isu SARA tersebut berhasil.
Mungkin nanti tim tim sukses di tempat lain.
Itu yang kita khawatirkan gitu.
Itu di tempat-tempat lain.
Dan itu yang harus dicegah sejak awal.
Karena kalau tidak, pembelahan masyarakat itu akan terjadi.
Apalagi kalau ini sampai ke pilpres.
Ini kan jarak waktunya cukup ya pendek lah gitu ya.
Indikasi itu semakin meningkat nggak akhir-akhir ini menurut anda?
Misalnya seperti konteks terkait banyaknya penyerangan penyerangan rumah ibadah.
Penyerangan terhadap pemuka agama.
Itu apakah indikasi yang bisa menunjukkan indikasi meningkatnya?
saya tidak berani menjawab ya
Tetapi karena banyak pihak yang kemudian menduga bahwa ada keterkaitan.
Dan mungkin mereka punya bukti-bukti atau fakta-fakta.
Pihak lain ya.
Ya, pihak lain.
Dan yang tadi.
Ya pihak keamanan, penegak hukum memang harus waspada.
Dan sekali lagi bahwa tadi seperti yang dikatakan oleh Mas Anam tadi.
Bahwa deteksi dini harus ditingkatkan.
Deteksi dini ya. Kemudian kedua adalah penegakan hukum memang harus proper.
Karena selama ini begini, Mas.
Polisi cenderung untuk kemudian.
Karena mereka mempertimbangkan gangguan keamanan yang lebih luas.
Mereka berusaha untuk meredam sejak awal.
Tapi ketika meredam sejak awal ini adalah kemudian mengorbankan pihak yang lemah.
Yang awalnya menjadi korban sebenarnya.
Yang menjadi korban.
Karena mereka bisa, sudahlah kita berdamai saja.
Yang penting tidak eskalasi konflik tidak meningkat.
Tetapi kan ini kan menimbulkan bara api dalam sekam.
Yang bisa saja terjadi meledak setiap waktu.
Dan kedua, bagi pelaku si persekutor.
Merasa itu tidak menjadi masalah.
Mereka kebal hukum.
Dan mereka merasa bahwa mereka bisa melakukan hak lagi pada waktu dan tempat yang lain.
Nah, ini yang perlu diperhatikan juga.
Oke, kenapa kita ada Bawaslu malam hari ini, Mas Rahmat?
Awalnya bukan mengkait-kaitkan.
Tapi kan kemudian muncul dugaan.
Bahwa banyak kekerasan terkait dengan mengatasnamakan agama.
Karena menyerang agama yang lain.
Tapi ini tidak bicara satu agama.
Ada beberapa agama, pemuka agama juga yang diserang dari beragam agama sebenarnya.
Ada dari Islam, kemudian ada dari Nasrani, ada dari Buddha juga.
Dilakukan penyerangan begitu.
Nah, kalau kemudian ini mereka mengkaitkan.
Ada yang menyebutkan ini karena ini tahun politik menjadi sarana.
Nah, apa antisipasi Bawaslu?
Bahasa tepatnya mungkin Bang Coki tadi saya minjam istilah Bang Coki.
Deteksi dini kalau dari sisi politik dari Bawaslu.
Kami sudah buat indeks kerawanan pilkada.
Indeks kerawanan pilkada ya.
Tahun 2018 ini sudah beberapa daerah kita petakan, ada 7 daerah ya.
Daerah besar.
Sumatera Utara, Papua, Maluku.
Faktor kesetimbangan umat beragamanya sangat tipis satu lagi kan.
Kemudian juga faktor geografi kalau di Papua.
Papua dan Maluku.
Ada lagi beberapa daerah lain.
Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Walaupun head to head, alhamdulillahnya ada.
Misalnya Jawa Timur dua-duanya dari NU kan.
Tapi kan tidak dipungkiri juga akan ada penyerangan penyerangan terhadap orang tertentu.
Berbasisnya bukan hanya agama.
Ada ras, ada suku, ada gender nanti kan.
Nah, itu yang harus dipahami atau diantisipasi.
Dan juga ini jadi masalah besar kalau tidak diantisipasi.
Dan kami antisipasinya pertama sudah melakukan koordinasi dengan Menkominfo.
Kita sudah buat memorandum of action bersama dengan para platform.
Platformnya Indonesia ini.
Karena biasanya penyerangan ini dimulai dari ini.
Kalau daerah besar.
Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah itu medsos.
Karena pemilihnya usia 17 sampai 45.
Dan mereka sangat aktif dengan gadget.
Copy dan viralkan.
Selalu begitu kan.
tujuh belas sampai empat puluh lima ya
tujuh belas sampai empat puluh lima
Kalau putaran DKI itu.
Kalau kita lihat.
Ini menyerang, ini juga menyerang.
Ini perang tweet war yang sangat tidak bagus lah dalam tweet war itu.
Menyerangnya ini secara suku.
Agama dan ras.
Suku agama dan ras juga.
Jadi ini semakin.
Itu yang terjadi di DKI.
Jadi akhirnya ada diidentikan dengan jenggot ini.
Kemudian sudah mulai ini juga didentikan dengan plural dan itu.
Ini jadi masalah besar.
Itulah yang kemudian.
Jadi menurut kami.
Ini masalah besar ini di medsos.
Jadi kita sudah buat MOA.
Kita take down dulu.
Kita take down dulu medsosnya.
Kita baru usut.

Dengan sentra Gakkumdu.
Itu yang akan kita lakukan ke depan untuk itu.
Kemudian juga kami telah berkoordinasi dengan Menko Polhukam.
Ada juga Pak Kapolri buat Satgas Nusantara kan kemarin kan.
Nah, kita berkoordinasi dengan para stakeholder yang ada.
Dengan badan intelijen.
Karena harus dideteksi sejak dini.
Jangan sampai sudah pas kerusuhan baru kita tangani.
Baru tangani ya.
Itu hanya memadamkan api saja ya.
Dan ini juga harus jadi perhatian bersama buat para masyarakat agar berhati sekali.
Pilih sesuai keyakinan.
Pilih sesuai dengan visi visi program.
Tapi jangan sampai Anda menyerang orang lain.
Berdasarkan suku, agama, dan ras.
Nah, ini jadi masalah.
Kalau Anda memilih berdasarkan keyakinan agama dan ras.
Itu untuk pribadi.
Misalnya di masjid.
Tapi kalau menyebut nama.
Nah, itu masalah.
Kampanye dalam masjid.
Di dalam rumah ibadah.
Khotbah dalam gereja.
Ke dalam gereja.
Tapi mengajak memilih berdasarkan keyakinan agama.
Tanpa menyebut nama.
Yang tidak boleh menyerang.
Tidak boleh menyerang.
Misalnya pilihan agama dia karena dia A.
Maka dia jelek.
Nggak boleh itu ya? Nggak boleh. Oke, baik.
Lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Memang persoalan ini memang tidak bisa dibahas secara singkat.
Tetapi kita pada masuk pada segmen terakhir. Kalau
Kalau misalnya dari Komnas HAM sendiri merangkumnya.
Agar peristiwa semacam ini tidak terus berulang.
Kalau di catatan Bawaslu tadi.
Deteksi dininya itu salah satunya adalah ini berawal dari medsos sebenarnya.
tapi kalau anda melihat seperti apa
Karena belum bisa dikatakan terkait penyerangan-penyerangan terhadap pemuka agama, rumah ibadah.
Belum yang terkait.
Cuma masalahnya terjadinya di tahun politik.
Dan kemudian terjadinya dalam waktu rentang waktu yang berdekatan.
Agar ini kekhawatiran ini.
Dugaan kekhawatiran ini tidak menjadi nyata benar benar terjadi pada saat kampanye misalnya.
Maka apa yang sebaiknya dilakukan?
Bagaimana negara harus bersikap?
Penegak hukum dan lain sebagainya.
Mungkin memang nggak kelihatan siapa yang membuat fenomena ini semua.
Tapi belajar dari beberapa sejarah di tahun-tahun yang lalu.
Ini menunjukkan sebenarnya kepingin ngasih sinyal investasi bahwa ini bisa dikreasi.
Ketika momen politiknya berlangsung. Ini Anda
Ya, Anda melihat itu ya?
Belajar dari beberapa pengalaman yang lalu saya melihat itu.
Makanya setuju sekali apa yang dilakukan oleh Bawaslu.
Bahwa monitoring medsos macam macam itu.
Karena memang tren.
Tahun terakhir ini.
Itulah yang disebut persekusi.
Jadi dikampanyekan dulu di medsos, baru eksekusinya di bawah.
Yang ketiga yang ini penting sebenarnya.
Ini sudah luka.
Ketegangan itu sudah ada.
Jadi walaupun medsos sudah ditutup, ini sudah ditutup.
Kalau kita tidak juga mengelola kehidupan di masyarakat.
Entah di ruang-ruang pos ronda.
Entah di tempat-tempat ibadah macam-macam.
Jadi diskusi-diskusi yang arahnya menimbulkan ketegangan SARA.
Harus memang dikurangi.
Semua orang harus bertanggung jawab.
Untuk meletakkan bahwa janganlah, ini memang bangsa kita.
Kita harus rawat bersama.
Jangan sampai persoalannya apa, topiknya apa.
Digiringnya selalu terkait pembelahan di DKI itu ya?
Di samping itu potensi yang lain juga ada.
Bisa dicampur adukkan.
Misalnya sentimen soal ras dikaitkan dengan ekonomi.
Sentimen soal agama dikaitkan dengan ekonomi.
Misalkan sekarang dalam perspektif yang lain.
Tapi perspektif yang lain.
ini bisa jadi agama
Tumbuh kembangnya tempat-tempat penjualan yang diidentikan dengan satu gerakan berbasis identitas agama tertentu misalnya.
Nah, kalau itu diskusinya salah di masyarakat.
Jadinya juga ketegangan yang lain.
Media sosial sudah dijaga.
Tapi juga perilaku di masyarakatnya yang menurut saya juga harus tetap.
Tata kelolanya harus ada.
Karena lukanya sudah ada.
Kita nggak bayangkan misalnya kayak penyerangan di Jogja kemarin itu kan.
Kalau lihat tampilannya.
Lihat di foto-foto kan kayak jauh dari medsos.
Berarti itu kan ada cara lain lagi.
Bukan masuk dari medsos ya. Gitu.
Yang memang terus menerus dilakukan.
Ini persis kayak kalau dulu pasca Cikeusik itu kan hampir merah tuh semua Jawa Barat.
Itu bukan di medsos.
Itu memang udah ada titik-titik Kerawanan yang nyata yang itu tinggal dipatik, ini jalan semua. Kerawanan yang nyata.
Makanya yang dilakukan oleh teman-teman Bawaslu sesuatu yang sudah baik.
Nah, tinggal kita melengkapi di bagian bawahnya kayak apalah, itu tugas polisi.
Bang Coki, mungkin catatan terakhir bagaimana?
Ketika mempersoalkan ini bagaimana negara bersikap, penegak hukum, dan bagaimana.
Ini kan juga tentu ada peran dari partai-partai politik.
Kalau ini kaitannya dengan agenda politik misalnya ketika itu terkait ke sana.
bagaimana anda melihatnya
Ya, saya sih berharap dan saya mau coba melihat dengan yang lebih optimis ya.
Kita berharap bahwa semua pihak mau belajar dari Pilkada DKI.
Bahwa kita mulai dari sekarang stop politik SARA.
Stop politik pemecahan belahan bangsa ini.
Dan mulai berpikir yang lebih konstruktif.
Dan ini memang harus dimulai bukan hanya negara bersikap tegas.
Tapi juga masyarakat juga harus mulai belajar dalam kerangka etik.
Partai-partai politik, ini salah satu kelemahan dari partai politik adalah partai politik kurang memberikan pendidikan politik kepada kadernya.
Kader kita bisa lihat.
Kalau ini dianggap sebagai cara menang yang mudah, bagaimana?
Nah, itu yang berbahaya.
Jadi memang ini tuntutan besar bagi partai politik, bagi masyarakat sipil.
Bahwa kita harus membangun sebuah kerangka etik sendiri.
Kalaupun negara kuat, aparat hukum berjalan dengan baik.
Tapi kalau kemudian kesadaran dari individu-individu dan kelompok tidak ada.
Ya akan terjadi semacam ini.
Jadi memang kita tidak bisa menyalahkan sepihak saja bahwa negara harus bertindak, aparat hukum harus tegas.
Tapi kalau kemudian.
Oh, itu iya benar.
Tapi kalau kemudian di kalangan tingkat komunitas sendiri tidak ada.
Ini berbahaya juga.
Nah, bagaimana Bawaslu kemudian misalnya menegur partai-partai dan lain sebagainya?
Apakah ada guidance tertentu untuk itu?
Kemarin sudah jelas ada deklarasi anti politisi sara dan politik uang.
Semua partai ikut.
Ikut tanda tangan, ikut deklarasi.
Kan selalu begitu kalau deklarasi kan semua pasti ikut ya.
Tapi ini akan diteruskan.
Sampai ke bawah provinsi dan Panwas kabupaten kota.
Jadi tingkat bawah juga harus ikut.
Jadi jangan sampai atasnya iya, bawahnya enggak.
Kan itu masalah.
Jadi tanggal 14 nanti kita secara massal dari semua Bawaslu provinsi.
Akan mengundang semua parpol untuk melakukan deklarasi ini dan juga berkampanye anti politik SARA.
Bagaimana kalau masyarakatnya yang memang suka dengan apa namanya?
Suka dengan begini ya?
Ya, perpecahan itu.
Karena identitas tadi yang sudah terlanjur menjadi terpatri dalam dirinya misalnya.
Iya, sepanjang dia tidak kemudian secara publik memberitahukan kepada orang lain.
Mengajak, mengancam gitu ya.
Kita juga nggak bisa menilai niat orang kan.
Nah, itu juga harus kita lihat.
Kalau dia sudah mulai persekusi dalam mulai mengancam Facebook orang.
Nah, ini sudah masalah kan.
Boleh kemudian orang tersebut melaporkan kepada kami.
Kami saya merasa terancam.
Jadi kami lagi sekarang lagi dengan Facebook.
Lagi menyusun guidance.
Bagaimana apa saja akun yang bisa di take down.
Muatan apa saja yang dalam Facebook itu yang bisa di take down.
Oleh Facebook sendiri.
Ini kampanye 2018 itu akan dimulai nanti 15 Maret.
Kemudian nanti Agustus September itu ada DCT.
Ini pemilu nasional.
september sampai oktober
Berdekatan ya.
Nah, ini sangat berdekatan, hati-hati.
Ini belum selesai, ini dimulai lagi.
Nah, inilah kemudian.
Kami ada rencana untuk melakukan halo-halo.
Halo-halo itu teman-teman di divisi sosialisasi.
Jadi nanti alim ulama, tokoh agama, tokoh adat bersama Bawaslu dan KPU keliling.
Di pas kampanye ini untuk mengatakan.
Kita kampanye yang sesuai dengan prinsip misi misi dan program.
Jangan pakai SARA lah gitu.
Pilihlah sesuai orang dengan pilihan Anda.
Berpikir dengan kepentingan yang jauh lebih besar.
Hanya soal kemenangan semata begitu ya.
Makanya kita ajak polisi.
Jadi kita bisa ancam juga.
Kalau Anda macam-macam ada polisi loh di sini. Gitu kan.
Terus ada alim ulama di sini yang mengingatkan secara moral.
Kemudian ada tokoh adat dan tokoh masyarakat.
Dan Bawaslu akan bersama dengan polisi akan di depan untuk masalah ini.
Semoga perbincangan ini bermanfaat memang bagi tahun politik kita.
Yang akan punya agenda begitu padat.
Tidak hanya bicara pilkada.
Tapi juga akan ada pileg dan juga pilpres.
Yang akan tahapannya sudah dimulai di tahun ini ya.
Tidak ada lagi politik SARA di negeri ini.
Terima kasih telah bergabung bersama kami malam hari ini, Bapak-bapak.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News.